Sementara jaksa penerima suap 1,5 miliar rupiah Ahmad Fauzi.
Selasa siang menjalani sidang perdana di Pengadilan Tipikor Surabaya.
Dalam sidang itu terdakwa tidak mengajukan eksepsi dan menerima tuduhan suap kepada dirinya.
Jaksa Ahmad Fauzi yang tertangkap tangan menerima suap 1,5 miliar rupiah oleh tim Saber Pungli Kejati Jawa Timur.
Selasa pagi menjalani sidang perdana di Pengadilan Tipikor Surabaya.
Dalam agenda dakwaan, Ahmad Fauzi terbukti menerima uang suap dari Abdul Manaf.
Terkait kasus penyelewengan sengketa tanah di Kabupaten Sumenep.
Dalam sidang ini terdakwa melalui kuasa hukumnya tidak akan mengajukan eksepsi atas dakwaan.
Dengan alasan agar sidang cepat selesai.
Kasus suap yang menjerat Ahmad Fauzi bermula dari penyelewengan hak atas tanah.
Di kantor Badan Pertanahan Nasional Kabupaten Sumenep periode 2014 hingga 2015.
Abdul Manaf selaku tersangka.
Menyuap Ahmad Fauzi agar kasus tersebut tidak berlanjut ke pengadilan.